Alif, sampai juo akhirnyo.
adik kelas lo di tujuh ratus dua belas
Kak Roman kan terkenal jago bikin puisi.
Kebetulan gue lagi butuh puisi nih.
Oke, kalau gitu gue butuh dua puisi.
Ya mau lah.
Lo kan tau gue lapar.
Ini buat lo.
Ini juga tuh.
Sendok apa garpu?
Ya iyalah, lo makannya sambil liat gue.
Kalaupun gak ngeliat lo pasti tetep enak kok.
Lebih enak malah.
Saat seseorang sudah berikan rasa nyaman.
Mengusirnya sangat menyulitkan.
Hanyalah sebuah kemustahilan.
Lagian lo kenapa sih ngeliatin gue kayak gitu?
Buat makan.
Yaudah deh, gue balik.
Jangan lupa besok di Cafe Alamanda.
Jam 7 malam. Tadi tuh gue pengen.
Ngerasa kesinggung dan gak
Nomornya Roman nggak?
Kenapa emangnya lo mau?
Gue boleh minta?
Yaudah nanti gue kirimin ke nomor lo ya.
Oke Derin, makasih ya.
Roman jangan sampai tahu kalau gue minta nomornya dia ke lo.
Oke, thanks ya.
Gue butuh bantuannya Mbak Ona.
Aduh Non, ngagetin aja.
Ini makanannya udah siap.
Kak Roman, ini gue.
Adik kelas lo di 718.
Roman kan terkenal jago bikin puisi.
Kebetulan gue lagi butuh puisi nih.
Oke, kalau gitu gue butuh dua puisi.
Lu mau puisi tentang apa?
Kayaknya puisi tentang cinta deh, Kak.
Nanti kalau misalkan sudah selesai.
Siap, siap, siap, siap.
Pasti gue kerjain ya.
Yes.
Akhirnya ada orderan puisi.
Tapi itu orang bercanda apa beneran ya?
Thank you, Mbak Na.
Jangan gitu lagi ya, Non.
Kok Gina belum balas WhatsApp gue juga sih?
Jangan-jangan dia marah ya sama gue.
Gak diangkat juga.
Aduh, gimana nih ya?
Cewek kalau udah ngambek nih.
Gue harus ngapain ya?
Udah.
Pokoknya aku harus kasih Darren pelajaran.

Aku kan pacaran sama dia.
Bukannya lagi main petak umpet.
Masih banyak kok nih padahal.
Bye.
Bikin puisi apa ya?
bikin puisi hp ya
Tau gak?
iya sih sini
Sini.
sini gue mau bantuin lo
Yes, lagi dengerin apa sih?
Lagi dengerin apa? Asik banget kayaknya.
Seru deh, apalagi kalau malam.
Ada suara Siara Hati gitu.
Iya, Suara Hati.
Sumpah ya, penyiarnya yang baru tuh.
Aduh, suka banget gue namanya Gibran.
Dia suka buat puisi gitu juga.
Pasti kalau dengerin lo suka deh.
Enggak deh, ngapain gue denger kayak gitu.
Kalau dengerin pasti lo suka.
Ah, kalau udah malam mendingan tidur.
Sekarang Bapak akan mengumumkan.
Nilai ulangan matematika kalian.
Dan yang mendapatkan nilai paling tinggi.
Lo emang paling baik dan paling spesial.
Di antara semua yang ada di sini.
Lo bener-bener pencuri ya, Lan.
Pencuri Roman dan pencuri posisi terbaik gue di sini.
Nanti sore kita itu diajak Wulan untuk makan-makan di Cafe Alamanda.
Katanya buat ini, tanda terima kasih karena kejadian yang kemarin.
Oh, diajak pulang.
Alhamdulillah makan gratis.